HAM Selasa pagi memanggil at the Camp ADC atau Ajudan Irjen Verdi Sambo.
Tiba sekitar pukul 10 pagi, sejumlah ajudan Irjen Verdi Sambo terlihat memasuki gedung Komnas HAM Jakarta Pusat.
Mereka langsung masuk ke dalam tanpa memberi keterangan kepada wartawan yang menunggu di pintu masuk.
Mereka diminta memberi keterangan seputar peristiwa terkait tewasnya Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Atau Brigadir J yang disebut tewas dalam baku tembak dengan Barada E.
Salah satu ajudan Ferdy Sambo setelah berusaha melecehkan Putri Candrawati di kamar pribadinya saat sedang istirahat.
Ada 5 ajudan dari Saudara Ferdy Sambo yang sudah memenuhi panggilan Komnas HAM.
Untuk dimintai keterangan, kami masih menunggu beberapa yang lainnya.
Sebisanya juga pada hari ini, dan tadi kami sudah tanyakan kepada Mabes Polri.
Mengenai belum hadirnya ada dua orang lagi yang belum hadir itu.
Karena itu kami sekarang sedang tanyakan keberadaan saudara Bharada E ini.
Bisa jadi mungkin karena sekarang di bawah perlindungan LPSK atau sedang diperiksa oleh.
Unit lain saya belum tahu, tapi kami sudah tanyakan kembali kepada Mabes Polri.
Keberadaan saudara Bharada E. Karena Komnas HAM sangat berkepentingan untuk mendapatkan keterangan langsung dari saudara E.